Anda masih bersama kami di Connected Ramadan.
Dampak dari wabah virus corona di tanah air.
Pemerintah menyebut lebih dari 300 ribu pekerja formal di PHK.
Presiden Joko Widodo menginstruksikan pihak terkait untuk mencegah kenaikan jumlah PHK.
Melalui berbagai paket stimulus ekonomi yang disiapkan pemerintah.
Hal ini menjadi arahan Presiden Jokowi saat memimpin rapat terbatas yang dilakukan secara virtual.
Dengan pembahasan topik mitigasi dampak COVID-19 terhadap sektor ketenagakerjaan.
Di Istana Merdeka, Jakarta, Kamis siang.
Menurut Presiden, 375 ribu pekerja formal di PHK akibat penyebaran COVID-19.
Sementara 1 juta lebih pekerja informal dirumahkan.
Presiden meminta kementerian terkait memastikan program stimulus ekonomi yang diberikan.
Dirasakan langsung oleh masyarakat dan tepat sasaran.
Presiden juga meminta para korban PHK menjadi prioritas utama untuk menerima fasilitas kartu prakerja.
Pastikan program stimulus ekonomi yang sudah kita putuskan.

Betul segera diimplementasikan.
Di sektor formal yang jumlah pekerjanya ada 56 juta.
Saya juga minta dipastikan skema program yang meringankan beban mereka.
Insentif pajak sudah, kemudian relaksasi pembayaran iuran BPJS.
Keringanan dalam pembayaran kredit.
Pekerja di sektor informal.
Saya minta dimasukkan ini dalam program jaring pengaman sosial.
Data yang saya terima ada 126,5 juta pekerja di sini.
Dan terdapat 70,5 juta yang bekerja di sektor informal.
Bagi pekerja yang dirumahkan atau korban PHK,
Saya minta diberikan prioritas untuk mendapatkan kartu prakerja.